Para peserta akan bersaing memperebutkan gelar juara seri kelima Indonesian Amateur.
Golf Championship. Turnamen ini menggunakan format stroke play. Cut off akan dilakukan di hari kedua.
Namun, mereka yang tidak lolos cut off tetap bisa terus bertanding di hari ketiga pada kelompok.
Mengatakan, turnamen akan berlangsung sengit karena bukan hanya diikuti oleh pegolf amatir dalam negeri.
Tetapi juga diikuti atlet-atlet mancanegara. Dan para atlet sudah berdatangan, ada 28 atlet dari
Luar negeri dan sisanya dari Indonesia, termasuk yang terakhir hari ini kita tambahkan dari Papua.
Yang akan menunjukkan kemampuannya. Salah satu pegolf asal Indonesia, Gabriel Hansel.
Heri merasa termotivasi untuk menang di tanah air sendiri. Target saya buat turnamen ini ya pastinya.
Targetnya mau menang. Dan persiapan saya sebelum buat turnamen ini udah lumayan cukup bagus. Banyak latihan.
Sama short iron, khususnya buat lapangan ini, soalnya di lapangan ini banyak mukul short iron sama.
Wedges. Jadi ya saya udah latihan itu cukup bagus. Terus banyak latihan driver sama. Sedangkan para
Peserta dari luar negeri mengapresiasi kondisi course yang bagus, meski cukup menantang. For this.
Turnamen sendiri digelar demi meningkatkan animo masyarakat untuk berpartisipasi dalam olahraga golf.
Oleh karena itu, panitia menyiapkan bingkisan bagi penonton yang datang.
Serta kesempatan memenangkan bermacam door prize.
Hal ini kemudian diapresiasi oleh Persatuan Golf Indonesia.
Dan bukan saja mengejar prestasi, tapi juga ada misi lain sesuai dengan misi PGI.
Yakni selain prestasi juga mensosialisasikan olahraga golf ini seluas-luasnya.
Dan kami bersyukur misi itu sudah diemban oleh teman-teman panitia Amatur Medco Pondok Indah Golf pada hari ini.
Diharapkan banyak penonton yang datang menyaksikan.